Tempat ini dari beberapa kali pertemuan dengan kawan-kawan semuanya.
Sejujurnya harus saya katakan, dalam kapasitas saya, baik secara pribadi.
Maupun selaku Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Dan tentu juga tidak terperda.
Baik Dewan Pimpinan Wilayah, Dewan Pimpinan Daerah, sampai DPRD Partai Nasdem seluruh Indonesia.
Kami dalam suasana penuh keprihatinan.
Kesedihan yang sukar untuk kami tutupi.
Kami berupaya untuk menutup ini.
Kami berupaya untuk kami tetap tegar.
Bisa tersenyum dengan teman-teman semuanya.
Tapi kalau teman-teman bisa memahami.
Sesungguhnya apa yang ada dalam nurani diri pribadi saya.
Tidak seperti biasanya.
Kasus seperti ini bukan yang pertama kali dihadapi oleh partai ini.
Tapi untuk hal yang terjadi kali ini.
Sekretaris Jenderal DPP Partai Nasdem.
Saudara kami Johnny Plate.
Saya harus katakan sekali lagi.
Kami berduka untuk ini.
Saudara Johnny Plate.
Itulah merupakan bahan.
Kemudian.
Dari proses hukum yang harus dilaluinya.
Apa sikap Nasdem?
Jelas tidak pernah berbeda.
Dari komitmen awal partai ini didirikan.
Kami ingin tetap berada di garda terdepan.
Ingin menegakkan prinsip-prinsip hukum.
Untuk terus dari waktu ke waktu.
Kita berikan penghormatan.
Sebagaimana mestinya kita sebagai warga negara yang baik.
Apalagi peran daripada institusi partai politik.
Yang berulang kali saya katakan.
Partai politik harus berada pada garda yang paling terdepan untuk memberikan.
Dalam proses pendidikan politik yang berarti.
Jadi proses hukum ini.
Kami tetap menghormati ini.
Tetapi sukar untuk mengusik apa yang terjadi.
Di dalam perasaan emosi diri saya.
Semoga saja godaan-godaan yang menyatakan pada saya.
ini tidak terlepas dari keadaan saya
Terlepas daripada intervensi politik.
Ini tidak terlepas daripada intervensi kekuasaan.
Juga tidak benar.
Ini godaan pada diri saya.
Dan saya sudah katakan tidak benar itu.
Mungkin hukum alam nanti.
Yang akan dihadapkan kepada itu.
Jadi sekali lagi.
Kita menghargai proses hukum ini.
Saya sudah ingatkan seluruh Slagorde ini.
Bekerja seperti biasa.
Tidak mudah terprovokasi.
Jangan kasih tempat.
Yang mencoba untuk mengadu domba.
Di antara kita satu sama lain.
Karena kita lebih mengedepankan.
Terhadap stabilitas nasional yang kita miliki.
Komitmen kami yang kedua.
Dan yang ketiga,
Mengingat tugas dan kesibukan.
Posisi dan peran.
Maka pada hari ini kami telah menetapkan.
Saudara Haji Muhammad Taslim.
Inilah yang bisa kami berikan.
Keterangan pada saudara semuanya.
Saya pasti memahami.
Kawan-kawan dan saudara semuanya.
Ingin bertanya kepada saya.
Selaku pucuk pimpinan partai ini.
Saudara boleh bertanya apa saja.
Lalu lintas ini harus kita atur baik-baik.
Ya, tiga dulu ya.
Mohon izin Pak Surya dan jajaran elit Partai Nasdem.
Mohon izin bertanya Pak Surya.
Ini sudah kali kedua.
Sekjen Partai Nasdem yang pertama dulu Rio Capella.
Dan sekarang Pak Johnny Plate.
Terlibat dalam pusaran korupsi.
Apa evaluasi ke depan, Pak, yang akan dilakukan?
Yang kedua adalah.
Bagaimana setelah kasus Pak Johnny Plate ini?
Teman-teman Nasdem dengan istana.
Akan seperti apa, Pak?
Andi dari Katadata. Dari? Katadata.
Ada dua pertanyaan. Pertama, tadi siang ke
Kejagung bilang bahwa.
Kasus ini aliran dananya.
Nah, dari tanggapan Pak Surya Paloh.
Strategi Kejagung itu seperti apa.
Dan yang kedua, tadi siang juga.
Bilang bahwa jabatan.
Menkominfo akan digantikan.
Oleh PLT. Berarti kan.
Melihat lebih jauhnya bakal.
Ada pergantian pemain nih di
Kabinet. Dari Nasdem sendiri.
Apakah akan menyajikan atau
Mesuguhkan nama baru ke.
Presiden untuk menggantikan Pak Joni.
Atau seperti apa strategi ke depan?
Untuk masih ada dalam kabinet.
Ya, Ilman Pak dari.
IDN Times. Izin Pak.
Terkait dengan kasus ini Pak Surya dengan.
Beberapa tahun lalu pernah menyatakan.
Kalau misalkan ada kader yang
Terlibat kasus korupsi lebih baik.
Partai Nasdem buat apa dipertahankan.
Gitu, Pak. Nah, apakah sekarang
Masih berlaku seperti itu. Kemudian.
Kemungkinan Pak Joni akan.
Di reshuffle, Pak. Nah, itu jumlah.
Menteri dari Nasdem apakah akan berkurang?
Atau tetap itu, Pak? Dan
Apakah akan ada bantuan hukum?
Untuk Pak Joni, terima kasih, Pak.
Jadi ada dua peristiwa.
Yang satu kasus 200.
Juta rupiah.
Dia masuk tahanan tuh.
Menjadi warga negara bebas.
Yang kedua Johnny Plate.
Pendalaman pembuktian yang mungkin.
Lebih dalam nantinya.
Baik-baik keterangan daripada.
Yang menyatakan dia.
Diberikan 500 juta.
Untuk anak-anak setiap bulan.
Dengan proyek kerugian.
Negara yang 8 triliun.
Ya, kalau tidak ada pendalaman lebih.
Lain untuk menemukan bukti-bukti.
Yang lebih memberatkan.
Ya semakin sedih lagi kita.
Terlalu mahal dia untuk diborgol.
Dalam kapasitas dirinya.
Sebagai sekjen partai.
Kita tetap maju.
Ajas praduga tidak bersalah.
Tidak ada di antara kita.
Yang memastikan diri kita ini terlepas.
Arti kehadiran kita sebagai manusia biasa.
Kita berupaya yang sebaik-baiknya.
Sekaligus menjawab pertanyaan teman-teman.
Kedua dan ketiga tadi.
Bahwasanya kita tidak mampu.
Pasti akan tidak lagi.
Tapi niat baik kita juga.
Tidak pernah ada pers ya barangkali.
Partai ini dengan komitmen.
Menolak politik dengan mahar.
Bukan satu rupiah, bukan 200 juta.
Dari apa pelaksanaan.
Pilkada-pilkada yang sudah berlalu.
Catatan perbandingan bagi kita.
Satu noktah di ujung pulau sana.
Dibandingkan dengan gajah di depan mata.
Saudara pikir.
Mungkin itu adalah hal.
Realita yang kita hadapi saat itu.
Karena kita katakan itu hak prerogatif.
Dan kita tidak pernah bergoyah.
Hati untuk menyatakan.
Apa yang telah kita utarakan.
Itu paling tidak.
Itulah sumbangsih yang bisa diberikan oleh partai ini.
Jumlah kekurangan-kekurangan yang ada.
Ini yang jelas.
Pertanyaan Anda tadi.
Tadi siang Pak Faldo.
Mengatakan bahwa tugas.
Menkominfo akan.
Diemban oleh PLT yang.
Belum dipilih sampai sekarang. Apakah
Nasdem pada nantinya.
Pada kesempatan selanjutnya akan.
Mengajukan nama baru yang akan menggantikan.
Pak Joni atau seperti apa?
Ini hak prerogatif presiden bagaimana.
Kita mengajukan baru.
Salah-salah presiden nggak suka.
Nggak ada lebih bodoh dari Nasdem.
Untuk tiba-tiba mau mengajukan nama baru.
Tanpa diminta oleh Presiden.
Itu adalah hak prerogatif presiden.
Enggak.
Aliran.
Dana ini bagus.
Ini yang memang dikehendakin oleh partai ini.
Partai ini menginginkan.
Transparan.
Transparansi yang seutuhnya.
transparansi yang seutuhnya
Transparansi yang seutuhnya.
Periksa seluruh yang kemungkinan.
Dari ujung kiri ke ujung kanan.
Dari barat timur.
Siapa saja yang terlibat?
Periksa juga seluruh unsur yang ada.
Di institusi mana pun.
Termasuk Partai Nasdem ini.
Dan berikan juga hukuman yang setimpal.
Tanpa.
Ada lex specialis.
Dalam pengertian privilege.
Si A boleh diperiksa.
Sisi tidak boleh diperiksa.

Semakin sedih lagi kita.
Semakin sedih.
Tapi kalau transparansi itu dilakukan.
Dengan kemampuan profesionalisme.
Kejaksaan Agung kita.
Yang bebas juga dari
Dan juga kepentingan politik.
Kenapa kita tidak berikan dukungan sepenuhnya?
Kalau kawan-kawan tanya.
Nasdem memberikan dukungan.
Sepenuhnya atau setengah.
Saya bilang totalitas kita akan berikan dukungan itu.
Agar semua kita tuntaskan.
Kalau enggak sia-sialah kita.
Untuk menginginkan dan memperjuangkan.
Suatu misi besar.
Membawa kemajuan bangsa dan negara.
Menjaga demokrasi negeri ini.
Dan memperjuangkan rasa keadilan.
Yang sesuai dengan komitmen.
Pak, pertanyaan Pak dari saya.
Ramli dari Times Indonesia.
Dari Pak Surya Paloh tentang
Yang sudah ramai di media sosial.
Ini kan sudah dikomentari oleh semua.
Masyarakat, Pak, bahwa.
Dari kekuasaan dan.
Salah satunya karena.
Ada pandangan politik yang berbeda.
Mungkin ya pendukung Anies.
Dan pemerintah mungkin.
Salah satu kandidat.
Mungkin itu Pak. Bagaimana tanggapannya Pak?
Apakah itu benar?
Jadi dalam proses itu saya.
Sampai sejauh ini.
Nggak ada itu intervensi.
Tapi kita nggak tahu esok hari.
Kita kan nggak tahu itu.
Siapa yang guaranteed?
Sekarang saat ini tidak.
Besok, lusa, minggu depan?
Bisa saja terjadi.
Jadi tanggapan saya.
Pada negeri ini.
Yang lebih besar.
Menunggu kehadiran kita.
Itu. Izin Pak, saya Adi dari TV One.
Mengenai pencalegan Pak.
Apakah ada pengaruh dan
Pencalonan Anies, Pak. Terima kasih.
Ya, kawan-kawan tahu itu.
Anda bisa jawab, ya, pengaruh pasti ada.
Yang dibangun oleh.
Kekuatan persepsi dan.
Nasdem itu memang.
Bullshit itu, nggak ada artinya itu.
Perlu kita hukum itu.
Rusak itu elektoralnya.
Bagaimana kita membangun persepsi?
Publik. Dan itulah peran.
Rekan-rekan institusi pers.
Nantikan dan saya harapkan.
Pers yang bebas.
Rasa tanggung jawabnya.
Dan etik yang kita miliki.
Bapak izin sedikit lagi.
Bapak. Bapak mau tanya, saya mau.
Dari Detikcom mau tanya.
Soal apakah sebelumnya.
Pak Plate pernah.
Mengajukan untuk mundur dari Menko.
Menkominfo sebelum ini.
Soal pencalekan Pak Plate yang
Sudah berjalan, apakah pendaftarannya
Ditarik atau seperti apa?
Tadi soal bantuan hukum.
Kepada Pak Plate terkait.
Hal ini seperti apa? Terima kasih.
Saya dalam kapasitas sebagai ketua umum.
Toh ini sudah.
Cukup menjadi konsumsi publik.
Dalam berapa waktu.
Johnny juga sudah periksa berapa kali.
Saya ketua umum di sini.
Dan idealisme saya.
Waktu dan tenaga pikiran.
Mempunyai interest apa pun untuk duduk dalam.
Suprastruktur kekuasaan dan.
Saya ingin mengabdikan diri saya.
Untuk membangun negeri ini.
Satu hal yang saya minta dari
Anda ada terlibat atau tidak?
Kalau ada urusan.
Tetek bengek saya nggak campurin itu.
Yang bisa merusak kita semua.
Satu kali, dua kali, tiga kali.
Nyatakan nggak ada.
Itu yang pertama.
Sebenarnya tidak terseret dalam situasi.
Seperti apa yang dialami.
Oleh dirinya hari ini. Yang.
Saya membayangkan bukan hanya anaknya.
Menyentuh rasa human hati saya.
Tapi itulah konsekuensi.
Yang juga harus dibayar oleh.
Mengenai masalah pencalekan.
Ini kita akan konsultasikan.
Kalau memang KPU.
Menyatakan oke, kita masih.
Adjust presumption.
Kawan-kawan di luar partai aja.
Kalau memang minta bantuan hukum kita kasih.
Jenderal partai ini. Kewajiban kita.
Baik, kawan-kawan semuanya.
Pak. Selamat sore.
Dan baru saja kita mengikuti konferensi.
Pers yang disampaikan oleh.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Menanggapi penetapan tersangka.
Sekjen Partai Nasdem sekaligus.
Pengadaan BTS di
Kominfo yang merugikan negara hampir
Triliun rupiah. Surya Paloh mengatakan
Bahwa dirinya memahami ini bukan.
Kasus pertama yang terjadi di
Partai Nasdem. Sebelumnya ada mantan
Sekjen Partai Nasdem Petris Rokapela.
Yang juga terseret kasus korupsi.
Dan Surya Paloh mengatakan.
Keluarga besar Partai Nasdem dalam.
Keprihatinan dan kesedihan yang tidak bisa.
Kami tutupi. Ini bagian dari
Proses hukum yang harus dilalui.
Dan sikap Partai Nasdem tidak berbeda.
Tetap berada di garda.
Prinsip keadilan dari waktu ke
Waktu. Dan Nasdem juga menghormati.
Proses hukum yang sedang berjalan, tetapi.
Surya Paloh berharap tidak ada.
Ataupun intervensi kekuasaan. Kalau
Benar ada intervensi mungkin.
Hukum alam yang akan dihadapkan.
Untuk posisi kesekjenan sudah diputuskan.
Dalam rapat internal DPP Partai Nasdem.
Posisi sementara akan diemban.
Oleh Wasekjen Partai Nasdem yakni
Hermawi Taslim sebagai PLT.
Ataupun pelaksana tugas dari Sekjen.
Partai Nasdem menggantikan Johnny Plate.